Pasca banjir yang melanda ibu kota, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan langsung meninjau situasi di pintu air Manggarai pada Selasa pagi.
Anies memastikan Pemprov DKI akan menyediakan pasokan makanan dan sejumlah kebutuhan utama para pengungsi korban banjir.
Ia juga menyebut bahwa banjir yang melanda ibu kota akibat intensitas hujan yang cukup tinggi.
Dari mulai evakuasi sampai dengan pendirian pos pengungsian, pos kesehatan, semua kita tangani.
Tadi kan ketinggian air sudah mencapai 900 cm, ada status siaga 2, tetapi Pak Anies mengatakan itu bukan banjir kiriman begitu.
Itu memang karena intensitas hujan yang tinggi atau seperti apa, Pak? Ya betul, ini intensitas hujan yang cukup tinggi. Sekarang kita konsentrasi pada penanganannya. Nanti Anda silakan berdiskusi sebabnya. Saya bagian bekerja untuk menuntaskan dampaknya. Banjir yang merendam sejumlah wilayah di Jabodetabek.
Ternyata menjadi perhatian warganet. Bahkan tagar banjir sempat memuncaki trending topik di Twitter. Pada Selasa siang, 4 dari 5 tagar teratas dipuncaki oleh topik tentang banjir. Selain tagar banjir, tagar Anies tenggelamkan DKI juga mengisi jajaran trending topik di lini masa Twitter. Hingga Selasa siang sudah lebih dari 5.600 warganet yang mencuitkan respon terkait banjir di sejumlah titik di ibu kota dengan tagar Anies tenggelamkan DKI. Akun @DwiWibowo misalnya menyebut banjir
Sebagai warisan Gubernur DKI Anies Baswedan. Dalam cuitan yang ditujukan kepada Anies Baswedan dan sejumlah media termasuk CNN Indonesia tersebut, Debbie juga menyertakan foto genangan air yang nyaris.
Menenggelamkan sejumlah kawasan permukiman di ibu kota. Ada pula Melisa, pemilik akun Twitter @12M3LY yang mengunggah gambar genangan air yang disebutnya terjadi di kawasan Perintis Kemerdekaan. Dengan memberi tag akun Anies Baswedan, Presiden Jokowi dan tagar.
Anies tenggelamkan DKI. Melisa bahkan meminta tolong untuk menurunkan Gubernur Anies. Menurutnya, gubernur tidak melakukan tugasnya. Namun, tidak semua cuitan yang mengusung tagar Anies tenggelamkan Jakarta bernada negatif kepada Anies. Akun @YusakEmran misalnya.